Betul. Ah, kelamaan, Pak. Kelamaan, Pak. Mendingan
Nggak usah, aku bisa sendiri.
Lagian tangan kamu masih sakit udah.
Kamu berangkat sama Ian ya.
Cepetan ke rumah sakit.
Menang. Makan tuh galon.

makan tuh galon
Mama, tapi ini nih.
Obat.

oh banteng ke apa udah lama
lama pisahnya gitu
ambil minyaknya apa
Pakai segala macam ambil.
Ya bener bae.
Pret koprek kepret.
Gusti Agung beli kopi.
Kunaon kamu teh jadi ngepret?
emangnya banget irah
Ya bener baik.
Hei, tuh si Boy tuh menang.
Biarin badak juga musuhnya dihajar mah.
Denmark.
Terima kasih Gusti.
lu tuh menang
terima kasih gusti

Amin.
Dikabulkan doa Ira teh.
Boy, bangun dong, Boy, jangan pingsan melulu.
Aduh Boy, Mama jadi sedih tahu.
Kita kan sekarang lagi mau jalan ke rumah sakit.
Pak, tolong ngebut dong, Pak, cepetan.
Tolong ngebut cepetan.
Boy, aduh papa anak kita.
Yes, Boy, kamu menang.
Aku tambah kangen sama kamu.
Aku tambah cinta sama kamu.
Cinta dan kangen.
Cie cie, nyonya kayaknya lagi kangen sama tuan tuh.
Suruh pulang atuh nyonya tuannya.
Biar cepet datang gitu.
Sotoy banget sih lo.
Ngapain lo di sini?
Enggak, Nyonya, enggak.
Asal lo tau, lo tuh yang monyong.
Daripada lu di sini mendingan lu keluar.
Kerjain apa yang bisa lo kerjain.
Bye-bye gue ketularan error juga.
Kita kayaknya harus cari guru baru yuk.
Deh, buruan. Rumah sakit kita.
Mama takut tau, Pa.
Takut kenapa sih, Ma?
Ya takut kalau boynya kenapa-kenapa tahu.
Mama tuh gak usah takut.
Yang penting tuh sekarang.
Kita berdoa aja.
Supaya boy itu cepet sembuh, cepet pulih.
Yuk kita doa.
Gue yakin kok boy gak akan kenapa-napa.
Boy itu orangnya kuat banget.
Lo gak usah tegang gitu.
Dia gak bakal kenapa-napa kok.
Percaya sama gue.
Mendingan kalian pulang aja.
Gak usah nungguin si Boy.
Ini kan rumah sakit nih.
Pasti boynya udah aman.
No perempuan no.
Gak bagus perginya.
Dicari sama orang tua.
Yaudah pulang aja Gi.
Kenapa sih, Ma?
Pakai nyuruh-nyuruh pulang. Biar.
Aja kali mereka nunggu.
Mama tuh baik tahu.
Cantik dan baik hati.
Kalau mereka dicariin sama orang tuanya tahu.
Ya mereka juga itu kasian sama Boy.
Makanya mereka mau nunggu.
Kan udah ada kita berdua.
Ya tapi mama gak usah begitu dong.
Masa sampai nyuruh nyuruh mereka pulang?
Suka-suka mereka dong mau pulang.
Kita mau nunggu.
Saya turut prihatin ya, Bu.
Sama kejadian yang menimpa anak ibu.
Brondong tua. Iya, berondong tua. Aduh, berondong tua, terima kasih ya. Kan berondong.
Tua kan waktu itu udah nolongin saya, ya kan? Jangan dipikirin. Sudah biasa. Tapi kan waktu itu nggak.
Sempat kenalan. Ya kan berondong tua. Iya, maaf, maaf, maaf. Perkenalkan, nama saya Rama, abahnya Raya.
Oh, abahnya Raya. Oh, sempit banget ya dunia ini ya. Kayak di bus sesek-sesekan. Cocok. Aduh, tapi saya mau curhat nih ya.
Kalau waktu itu nggak ada berondong tua, aduh saya nggak kebayang deh pasti gimana tuh.
Kejadiannya. Waduh, tapi saya salut banget sama berondong tua. Wih, masih hebat melawan anak muda.
Gila, tepar semua anak muda. Oh, cocok. Itu biasa ramuannya cikur saja yang banyak. Oh gitu ya? Mohon. Lucu juga ya. Lupa kenalin ini suami saya. Oh, Rama Wirawan. Kenalan lah tuh. Senang berkenalan dengan Anda, Pak. Terima kasih. Wah, Anda sangat beruntung punya anak seperti
Bicara dengan anak saya yang tidak kalah membanggakan.